Malam kita lihat ada betulan apa kagak tuh manusia harimau.
Udah pasti deh kalau ada Pak Rizky langsung gak ada manusia harimaunya.
Iya kan, Bu Endang?
Lagian nih ya, denger.
Messi itu lebih percaya dengan siapa?
Dengan Pak Rizky daripada.
Kayak suara cakaran ya?
Oh, jangan-jangan manusia harimau.

pak rafa emang penangkut pak
Aku

Cuma ada di dongeng. Hah? Pak, Rafa emang penakut, Pak. Iya, Pak Rizky. Rafa itu penakut banget. Kok kalian nggak percaya sih? Udah banyak kok yang lihat manusia harimau. Sudah, sudah, sudah, sudah. Gini aja, pokoknya Bapak jamin di sekolah kita ini nggak ada yang namanya manusia harimau.
Ya, percaya sama Bapak.
Itu Rafa dengerin.
Tenang aja. Ada Pak Rizky yang jagain kita.
Dasar penakut.
Aku masih penasaran, masa sih manusia yang didengar warga itu bohongan?
Pak Rizky boleh deh kapan-kapan main ke rumahnya Messi.
Karena Messi ini paling bisa bikin yang manis-manis, terutama bikin kue cup cup cake.
Ibu-ibu, kumaha? Damang, sae, sae.
Aku di sini orangnya.
Yang assalamualaikum kan di sini.
Kenapa nengoknya ke sono?
Ah.
tunggu aku sama kakak
oh di sini
oh di sini
Untuk tawaran tadi, terima kasih banyak.
Tapi saya tidak mau merepotkan.
Ih, nggak ngerepotin kok Pak Rizky.
Gimana sih gitu aja nggak ngerepotin.
Siapa sih ini orang?
Gayanya kayak sales kopi aja.
Jagung dikerubutin.
Rinto, kalau mau jemput, jemput aja. Jangan ganggu urusan kita, oke?
Ya, tapi kan urusannya pulang deh, pulang.
Duh, gengges aja nih. Udah nggak usah pakai nanya kita, kita nggak tahu. Abis itu langsung pulang sana.
Teteh, teteh, tolong jangan mudah terpengaruh dengan orang yang baru.
Hati-hati, bisa saja dia penipu.
Aduh Pak Rizky, dia nggak usah didengar ya. Anggap aja angin lalu.
Eh, Pak Rizky, nggak mau kamu datang ke rumah aku karena denger-dengar rumor itu kita mendengar ada manusia harimau.
Kan aku takut loh, Pak Rizky.
Gimana caranya kalau Pak Rizky itu rondain rumah aku gitu loh, Pak Rizky.
Rumah saya ya, ikut ronda di rumah saya.
Tenang, tenang, tenang.
Tenang ya, Teteh, tenang.
Selama ada aku di sini soal manusia harimau.
Aku yang akan menumpasnya.
Rinto tanpa harahap.
Tapi penuh dengan harap.
Ya, itu dia.
Tenang aja, semua perempuan di kampung sini.
Boleh berlindung di bawah lindungan anku.
Sebenarnya itu nggak ada yang harus dikhawatirkan.
Manusia harimau itu nggak ada. Oh.
Jambul, jangan sok ganteng deh. Udah.
Kita ronda ntar malam.
Kita lihat ada betulan apa kagak tuh manusia harimau.
Ah, udah pasti deh kalau ada Pak Rizky langsung gak ada manusia harimaunya.
Iya kan, Bu Endang?
Lagian nih ya, denger.
Messi itu lebih percaya dengan siapa?
Dengan Pak Rizky daripada.
Lama-lama nih orang ganggu ya.
Gimana kalau kita ngobrol di sonoan aja?
Yuk.
Aja ya. Rumah kita kan di sana.
Gara-gara nih sales kopi nih, bawa ketek aja belagu.
Hangus kebanyakan panas-panasan.
Li, kayaknya jejak manusia harimau ini ngarah ke tepi hutan sana deh.
Iya, yaudah, yuk kita ikutin aja.
Kok nggak ketemu juga sih?
Nanti pokoknya kalau pas kita ketemu sama manusia harimau.
Kita sedap dari tiga penjuru.
Bukannya makanan kue bolu.
Ya, Mas ya.
Kok anak-anak ada di sini sih?
Bahaya tahu nggak?
Di sini tuh lagi banyak beredar manusia harimau.
Mendingan tuh kalian pulang aja.
Yaudah pulang aja ya.
Iya gitu dah.
Kita nggak percaya, Bang.
Kamu tuh kalau dibilangin kok ngeyel banget sih sama orang tua.
Mendingan kamu pulang, bobok cantik, cuci tangan, cuci kaki, bobok.
Serahkan aja kalau masalah ini sama trio Hansip yang udah hits dan profesional.
Haru banget tuh. Mirip kita.
Teman-teman, jejak manusia harimaunya ke arah sana tuh.
Ya udah, ikutin yuk.
Wah, hilang trio hansip semuanya.
kesempatan aku bisa tidur di sini tanpa ada pengganggu
Kayak suara orang ngorok.
Mbah Harimau.
Mana sih Pak Rizky?